Dua siswa sekolah dasar di Surabaya kembali menorehkan prestasi membanggakan.
Lewat karyanya, yakni robot maze solving, mereka menjuarai lomba robotika nasional tingkat sekolah dasar.
Mereka mengalahkan 41 tim dari berbagai kota di Indonesia.
Inilah dua siswa SD Muhammadiyah 4 Pucang, Surabaya.
Muhammad Abian Ermansyah dan Gerard Farrell yang telah menorehkan prestasi membanggakan.
Kedua pelajar ini baru saja menjuarai Lomba Robotika Nasional 2016 tingkat sekolah dasar di Kediri, Jawa Timur.
Robot maze solving yang mereka rancang mampu mengalahkan 41 tim lainnya dari berbagai kota di Indonesia.
Di antaranya Jakarta, Bandung, Kalimantan, dan Bali.
Meski persiapan minim, robot karya keduanya mampu meraih
Checkpoint tertinggi dan tercepat melewati garis lintasan yang ditentukan panitia, yakni 12 detik.
Selama lomba, siswa mengaku terkendala robot yang tiba-tiba mengalami gangguan di garis lintasan.
Meski demikian, dua siswa ini mampu membuat robot karyanya menjadi yang terbanyak meraih poin dan tercepat mencapai garis finish.
Robot robo-robo bisa ngikutin garis.
Dari laptop perintahnya.
Kesulitannya waktu ngerakit.
Rencananya, robot maze solving ini akan diikutkan dalam lomba serupa yang digelar Kemenristek Dikti di Jakarta pada November 2016 mendatang.